Pasca kejadian kubah Masjid Ittifaqatul Jamaah roboh,
Jamaah masjid terpaksa harus sholat di jalan hingga emperan rumah mereka.
Hal ini guna mengantisipasi terjadinya roboh susulan.
Seiring pemeriksaan konstruksi bangunan masjid yang sedang dilakukan.
Oleh Satuan Tugas Dinas Pekerjaan Umum Kota Makassar.
Pasca kejadian ini, Polres Pelabuhan Makassar pun membentuk tim khusus.
Untuk mengungkap penyebab robohnya kubah masjid.
Saat ini pihak Polres Pelabuhan masih melakukan langkah-langkah.
Di mana Bapak Kapolres telah membentuk tim kecil.
Untuk mengungkap penyebab dari robohnya kubah masjid tersebut.
Hingga kini total 12 korban yang masih menjalani perawatan intensif.
Di beberapa rumah sakit dan puskesmas yang berada di Kota Makassar.
Sebelumnya warga di Jalan Barukang 2.
Kecamatan Ujung Tanah, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Dihebohkan dengan robohnya kubah Masjid Ittifaqul Jamaah.
Pada hari Minggu malam.
Saat peristiwa tersebut terjadi,
Diketahui para jamaah masjid tengah mendengarkan ceramah.
Sebelum sholat tarawih dilaksanakan.
Menurut imam masjid,
Peristiwa robohnya kubah masjid ini terjadi secara tiba-tiba.
Dan diduga akibat faktor bangunan yang sudah tua.